Kementerian Perhubungan belum mengetahui kondisi pilot dan penumpang Susi Air dengan nomor registrasi PKBVY.
Yang diduga dibakar usai mendarat di Bandara Paro, Kabupaten Nduga, Papua.
Dalam pernyataannya secara virtual pada Rabu kemarin,
Juru bicara Kementerian Perhubungan Adita Irawati mengatakan
Kemenhub saat ini terus berkoordinasi untuk mengetahui perkembangan kondisi pilot dan penumpang Susi Air.
Sementara itu, lapangan terbang Paro kini masih ditutup mengingat posisi pesawat yang terbakar ada di tengah landasan terbang.
Sehingga tidak memungkinkan operasional lapangan terbang tersebut.
Pihak Kemenhub pun meminta penyelenggara bandar udara untuk meningkatkan keamanan. Pesawat Susi Air PK-BVY di
Laporan kembali ke Anda. Dengan memeriksa boarding pass dan mencocokkan identitas diri serta bawaan atau barang bawaan penumpang. Kementerian Perhubungan menyampaikan.
Guna menjaga keamanan penerbangan.
Kami saat
Ini terus melakukan koordinasi dan memonitor perkembangan kasus.
Yang saat ini keberadaan pilot maupun juga penumpang masih belum dapat diketahui.
Saat ini lapangan terbang Paro masih ditutup, mengingat posisi pesawat yang terbakar ada di tengah-tengah landasan lapangan terbang.
Sehingga tidak memungkinkan dilakukannya operasional lapangan terbang tersebut.